Kabarin Kang Encuy ya, Pak, kalau kita besok mau datang.
Kang, buruan atuh, keburu siang.
Kang, kita kan mau ke air terjun.
Orang tua saya. Maaf, Pak, saya nggak sempat ngabarin ke Pak Hansip atau Pak Kamtip.
Iya, nggak apa-apa, Bu, semuanya teh aman.
Semalaman saya teh yang jagain rumahnya.
Oh ya ampun, makasih banyak, Pak, rumahnya udah dijagain.
Iya, sama-sama. Mangga atuh Bu Dokter, Bu Iin ya.
Mi, minggu lalu teh Mang Samin ke sini, tapi nggak tahu emak teh marah pisan sama dia.
Ada apa ya, Pi?
Tanya aja langsung sama Mas Suha.
Sebelumnya kita tidak tahu kalau ternyata Mas Suha itu punya adik Wasamin.
Kan kemarin udah ketemu.
Maksudnya sebelum itu, Doi.
Sebelum apa, Kum?
Sebelum dia datang.
Saya tidak tahu kalau ternyata Mak Suha itu punya adik, Wasamin.
Jadi sebelum Wasamin datang, kita tidak tahu.
Oh, bilang atuh kum.
Tuh, tuh, tuh.
Kamu kenapa sih kalau ngomong gak langsung aja kok?
Bu Dokter dan Bu Guru sudah pulang, Pak Ustadz RW.
Semalam mereka menginap di Jakarta.
Ronda tolong diaktifkan kembali.
Kelompok rondanya disusun ulang.
Siap Pak Ustadz RW, saya kerjakan sekarang.
Pak.
Terima kasih, Pak.
Gimana urusan pernikahannya?
Sudah diurus semuanya.
Udah, Pak, udah semuanya.
Tinggal tunggu hari H aja.
Hati-hati, Debbie.
Debbie, cucu kakek yang paling cantik sejagat raya.
Untung kamu mirip mama.
Nggak mirip papa.
Debbie kangen banget sama kakek.
Kakek juga kangen banget sama Debbie ya.
Kenapa baru datang sekarang?
Adik-adik kamu sudah pada pulang semua.
Lebaran sudah lewat baru nongol.
Iko sibuk, Pa.
ini nggak bisa diurus
Ini nggak usah diurus.
ini nggak bisa diurus
Coba dulu surat cinta Aceh yang kamu balas.
Kamu jadian sama dia.
Sekarang jadinya Dadang gak gaul.
Aceng tuh orangnya gaul, ceweknya banyak.
Dia itu pejuang cinta sejati.

Kamu mah suami kuno.
Iko teh anak papa.
Papa mau Iko diduain?
Iko, Debbie, ayo masuk, masuk, masuk.
Kamu gak usah.
Kalau begitu kita pamit dulu ya, Kang. Ah, iya.
Tapi jangan lupa ya.
Nanti datang di pernikahan anak saya.
Insya Allah.
Kang Badrun.
Kita teh jadi nggak ke Ciraos, Mak?
Tolong gelas-gelas di depan dibereskan.
Temen apa ada yang mau datang lagi?
Ke Ciraos teh jadi.
Apa kan pernah bilang kalau kita hari ini mau ke Ciraos.
Tamu apa kan masih banyak.
Nanti kita ke sana besok ya.
Yang serius atuh apa?
Nanti malah gak jadi.
Insya Allah, Ama.
Besok kita ke Ciraos ya.
Kalau gitu, Mimin kabarin Kang Encuy ya, Pak.
Kalau kita besok mau datang?
Kang, kita kan mau ke air terjun.
Anterin Barbara berenang.
Kok Akang pakai baju batik?
Kayak mau kondangan.
Terus Akang pakai apa dong, dah?
Ya pakai pakaian yang pantas untuk antar anak berenang dong.
Jangan lama-lama ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ce.
Cuy, lagian kalau emang udah bersih, gak usah dipel terus.
Pel mah bisa 2 hari sekali aja, paling sapu-sapu aja kamu cukup.
Cuy, toko furnitur yang udah buka di mana ya?
Emangnya apa aja yang mau dibeli, Cek?
Banyak cuy, meja, kursi, lemari, rak buku, gitu banyak.
Oh, kalau begitu Cuy lihat dulu.
Gitu ya, kalau udah ada yang buka, kamu kasih tau Cece.
Kalau cuy kerja di sini masih boleh jualan cilok gak?
Asal kamu bisa bagi waktu mah boleh atuh. Boleh jualan cilok.
Rajin si Ucuy mah, langsung bersih tuh ya.
aduh lama banget sih

Kang? Akang.
nah kita jalan dulu
um udah mulai

Ampun.